Sejumlah pedagang maupun pengunjung pasar Blok 3 Senen, Jakarta Pusat.
Terjaring razia petugas Satpol PP DKI Jakarta pada Senin pagi.
Mereka kedapatan mengabaikan aturan protokol kesehatan.
Lantaran tak menggunakan masker dengan benar.
Alhasil puluhan pelanggar ditindak petugas dengan diberikan sanksi sosial.
Mereka diminta membersihkan area depan pasar dari sampah.
Salah seorang pedagang pasar yang terjaring razia berdalih.
Tak menggunakan lantaran maskernya tertinggal.
Kepala Seksi Operasional Satpol PP DKI Jakarta Fitriano Jayaputra mengungkapkan,
Sedikitnya 25 pelanggar terjaring dalam operasi tertib masker kali ini.
Banyak pembeli ataupun penjual ya di dalam pasar ini yang belum disiplin.
Belum disiplin tidak menggunakan masker.
Jadi kita lakukan penindakan di dalam pasar dan ditemukan kurang lebih ada hampir 20 orang.
Ya, kurang lebih ada 20 sampai dengan 25 orang ya.
Di dalam gedung seperti pasar ini hukumnya wajib.
Hukumnya wajib untuk menggunakan masker selama beraktivitas.
Terkecuali apabila dia sementara.
Makan ya, atau minum mungkin.
Petugas menyatakan akan terus melakukan penindakan terhadap para pelanggar.
Aturan protokol kesehatan selama masa PSBB transisi berlangsung.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.